Sudah banyak yang potong rambut, Mang?
Iya, Mang. Alhamdulillah.
Kadang sampai malam.
Masih ada yang manggil ke rumah.
Minta potong rambut.
Oh, saya juga mau atuh.
Boleh, sok sekarang.
Kalau sudah panjang.
Sekarang rambut saya masih pendek.
Semuanya ada 13.
Kamu harus apal di luar kepala.
Saya pilih sebagai
Banyak maknanya, bukan asal-asalan.
Siap, Komandan. Kita latihan.
Misalnya kita sedang
Menyerang sebuah rumah.
Para penjahatnya terkepung. Siap, Komandan. Kosong kosong. Terkepung, terkepung. Bukan itu. 11. Oh, 11. Sudah terkepung. Oh, iya. Kita lihat lagi. Ya. Kosong kosong. 11. Misalkan kita sedang melakukan pengintaian.
Kasih, saya udah sarapan tadi pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa kenapa? Disiksa apa? Mama dipecat kan? Bukan kabur. Terus kalau sudah gini.
Bahwa hidup ini jangan malas.
Kalau mama nggak kerja.
Hidup kita gimana?
Udah ketemu sama cucu belum?
Mungkin dia ke kantor PCTKI.
Ngurusin barkas TKW, Bos.
Biar tambah segar kelilingnya.
Mau rasa apa?
Kenapa tuh, Mang?
Ternyata Kang Kusoy lari ke arah sana.
Cara dia menyampaikan pesan moralnya itu keren.
Anak-anak terlihat sangat menikmatinya.
Jangankan anak anak, Bu.
Tadi Pak Ustadz Kemet aja sampai ngangguk-ngangguk.
Karena terbawa ceritanya Kang Kusoy.
Yaudah yuk, Bu.
Eh, Pak Ustadz.
Aku pulang dulu yuk.
Pak Ustadz sudah wudhu.
Nggak boleh ya?
Kang Kusoynya di mana?
Ada di tempat wudhu.
Assalamualaikum Bapak Ustadz.
Sudah banyak yang potong rambut, Mang?
Kadang sampai malam.
Masih ada yang manggil ke rumah.
Saya juga mau atuh potong rambut.
Kalau sudah panjang.
Sekarang rambut saya masih pendek.
Oke.
Sudah waktunya mau zuhur, kita sholat zuhur berjamaah. Yuk. Duluan aja, Mang Ocad. Saya lagi.
Nunggu pelanggan. Udah janji tadi. Nanti aja sholatnya. Waktu johor kan masih panjang. Pelanggan.
Aja suruh nungguin. Masa Mang Oding sudah dikasih rezeki banyak sama Allah, sholatnya.
Aku jadi makin suka sama Kang Kusoy. Kang Kusoy itu.
Cocok jadi imamnya aku. Kang Kusoy.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye, Kang Kusoy.
Dede cantik mandangin cincin terus.
Dede teh gak nyangka, A.
Rasanya teh kayak mimpi.
Jadi merasa bersalah.
Cincin yang lebih besar.
Yang lebih bagus.
Asobri pasti bisa ngebahagiain dede cantik.
Sekarang juga Dede teh udah.